Pemirsa, perhelatan BNI Sirkuit Nasional B Sulawesi Selatan 2023 telah memasuki babak final.
Turnamen bergengsi ini akan menampilkan sejumlah finalis yang akan unjuk gigi, unjuk kekuatan demi meraih juara.
Kita langsung tergabung bersama rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kaffi.
Selamat siang, Raff Raff, seperti apa jalannya pertandingan final pada hari ini?
Hari ini merupakan hari terakhir atau kompetisi final BNI Sirkuit Nasional 2023 yang digelar di Gor Sungguminasa, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan.
Dan di partai final ini ada 10 pertandingan yang nantinya akan berlaga dan juga.
Bersaing untuk memperebutkan juara di setiap kompetisinya.
Yakni dari nomor tunggal usia dini putra dan usia dini putri, kemudian juga dari tunggal anak-anak putra dan juga tunggal anak-anak putri.
Serta dari ganda putra serta ganda putri serta dari tunggal ataupun juga dari ganda pemula putra dan juga pemula putri.
Pagi hari tadi sudah dimulai pertandingan antara Tias Anggraini dari Jarum Kudus berhadapan dengan Cynthia Cahya.
Tias Anggraini ini memenangkan pertandingan.
Begitu juga yang menarik adalah di partai final ini ternyata banyak pula ditemukan bahwa atlet-atlet muda dari satu klub ini berhadapan.
Atau berhadapan dengan teman dari satu klubnya sendiri atau all final dari klub mereka sendiri.
Dan di belakang saya ini merupakan partai yang kelima yang digelar bertanding Berlian Indah Pinastika dan juga Malika Nur Akila dari Mansion Access Badminton.
Berhadapan dengan Cynthia Cahyanitias bersama Yemima Febrianti dari Mention Access Badminton.
Tentu saja ini merupakan kompetisi yang tidak hanya
Memperebutkan uang tunai senilai 147 juta rupiah dan total hadiahnya.
Namun yang paling penting seperti dikatakan oleh Mimi Irawan,
Kepala Bidang Wasit dan juga Pertandingan dari PBSI.
Yang mengatakan bahwa digelarnya sirkuit nasional ini merupakan bagian dari upaya mencari talenta-talenta muda dan juga bibit-bibit muda potensial di bidang bulu tangkis.
Mengingat bahwa perlu penjajakan lebih lanjut kepada atlet.
Atlet di luar Pulau Jawa yang ingin berpartisipasi dan ingin menunjukkan potensi mereka.
Meskipun kita akui bahwa di partai final ini sudah terlihat bahwa klub-klub dari Pulau Jawa ini memang masih mendominasi.
Namun demikian untuk atlet-atlet yang berasal dari Pulau Jawa.
Semangat tangguhnya, kemudian juga kepercayaan dirinya, mental bertandingnya, sampai perkaya jam terbang mereka juga patut diapresiasi.
Nanti pada partai ke-6.
Yang akan mempertemukan ganda anak anak putra akan menjadi permainan ataupun juga pertandingan terakhir.
Dan akan ada pengalungan medali ataupun juga penyerahan hadiah yang rencananya dilakukan pada pukul 2 waktu Indonesia Tengah. Heran.
Ya, tidak lupa kita ucapkan selamat bertanding bagi mereka yang akan berkompetisi.
Sangat sengit sekali ketika Anda katakan tadi di luar Pulau Jawa ini menjadi apa yang tantangan bagi mereka yang dari Pulau Jawa untuk bertanding di sana.
Untuk laporan Anda ada Raff Raff Kaffi langsung dari Sulawesi Selatan.